Wafatnya Ratu Elizabeth II pada 8 September lalu membuat beberapa toko didatangi pelayat.
Salah satu target yang paling diminati pembeli adalah toko souvenir, terutama memorabilia yang berkaitan dengan mendiang sang ratu.
Seperti pada hari Minggu lalu, penduduk setempat dan turis luar negeri memenuhi toko souvenir yang berjejer di London.
Mereka membeli beragam souvenir yang identik dengan sang ratu seperti piring cantik, figur mini, foto, dan pakaian.
Selain itu, penjualan bunga di Inggris turut meningkat saat Ratu Elizabeth II wafat.
Bunga diminati banyak warga sebagai simbol duka cita dan penghormatan kepada mendiang ratu.
Yang paling digandrungi adalah bunga favorit Ratu Elizabeth II, yakni bunga berwarna ungu, putih, dan bunga bakung gunung.
Janet Davis, pemilik toko bunga di Windsor, bahkan menerima pesanan bunga dari pelanggan luar negeri.
Ia harus mengantar bunga ke gerbang Kastil Windsor dan memotretnya sebagai bukti untuk pelanggan.
So we've just sent everything just very simply wrapped, which I think the Queen would have loved because she was a huge flower lover.
And she would have appreciated anything seasonal and local.
Purple, white, she loved lily of the valley, sweet peas, freesia, scented flowers. She adored scented flowers.
Kediaman keluarga kerajaan mulai Istana Buckingham, Kastil Windsor, hingga Kastil Balmoral
Menjadi tempat peletakan berbagai ungkapan duka cita dari warga, baik dari dalam maupun luar Inggris.
Di antara ribuan bunga yang diletakkan di depan Istana Buckingham,
Ada juga yang meninggalkan boneka beruang Paddington dan sandwich selai jeruk sebagai tanda penghormatan.
Para pelayat terinspirasi oleh video yang memperlihatkan sang ratu sedang minum teh.
Dengan karakter animasi Paddington si boneka beruang di Istana Buckingham.
Video dibuat dalam film pendek untuk merayakan 70 tahun kepemimpinan Ratu Elizabeth II.
Pada Juni lalu.
Dalam video, Ratu mengatakan kepada Paddington, sandwich selai jeruk adalah makanan favoritnya.
Saking banyaknya, Royal Parks London bahkan meminta pengunjung berhenti membawa barang tersebut.
Karena dapat merusak taman bersejarah di London yang berada di dekat Istana Buckingham.
Royal Parks meminta pengunjung sebaiknya tidak membawa benda atau artefak non bunga.
Namun imbauan ini tidak diindahkan warga.